Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Ribuan siswa di Probolinggo, Jombang, dan Tulungagung menangis histeris.
Saat menggelar istighosah menjelang pelaksanaan ujian nasional Senin depan.
Para siswa berharap diberi kemudahan agar lulus dengan nilai yang baik.
Sejumlah siswa, wali murid, dan guru menangis histeris.
Saat pemimpin istighosah jelang UNAS memanjatkan doa wirid dan zikir.
Di Masjid Agung Al Raudlo, Karaksan, Probolinggo, Kamis pagi.
Mereka menangis karena menanti kepastian nasib ribuan siswa.
Yang siap mengikuti UNAS pada 5 April nanti.
Secara khusus mereka juga memanjatkan doa agar terhindar dari kekhawatiran.
Dan rasa takut saat menghadapi kertas soal ujian.
Bagi para siswa, doa bersama ini setidaknya dapat meningkatkan rasa percaya diri.
Dalam menghadapi ujian nasional nanti.
Hujan tangis juga terjadi pada
Pelaksanaan doa di Gereja Kristen Jawi Wetan Jombang.
Sejumlah siswa peserta UNAS tak kuasa meneteskan air mata.
Saat pendeta memimpin doa.
Dengan tetesan air mata ini mereka berharap bisa dengan mudah.
Mengerjakan soal ujian dan bisa lulus ujian nasional nantinya.
Doa bersama jelang UNAS juga dilaksanakan SMK NU di Tulung Agung.
Doa yang juga diikuti oleh para guru ini diwarnai rasa haru dan cemas.
Dari sejumlah siswa karena mulai tanggal 3.
Hingga 6 April mendatang, mereka akan berjuang dalam UNAS.
Dalam doa mereka berharap mendapatkan nilai yang bagus hingga bisa lulus.